Anda kembali di Rumah Pemilu, Saudara. Polisi menangkap caleg Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten.
Atau DPRK Aceh Tamiang dari Partai Keadilan Sejahtera bernama Sofian terkait kasus peredaran narkoba.
Caleg terpilih DPRK Aceh dari PKS, Sofyan, digiring aparat Ditnarkoba Bareskrim Polri.
Di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Senin siang.
Sofian ditangkap pada Sabtu 25 Mei lalu saat sedang berbelanja baju di Jalan Medan, Banda Aceh, Manyak Payed, Aceh Tamiang.
Sofian diduga terlibat kasus narkotika dengan barang bukti sabu senilai 70 kg.
Menurut polisi, caleg PKS itu sudah masuk ke daftar pencarian orang sejak Maret 2024.
Ia terindikasi melarikan diri dari wilayah Aceh Tamiang hingga ke Medan, Sumatera Utara.
Selama berapa satu bulan lebih menghilang, kita cari dan alhamdulillah 3 minggu sebelumnya kita berhasil mendeteksi di mana pelaku ini berada.
Ya, akhirnya alhamdulillah kemarin di Aceh Tamiang di tempat pembelian baju, distro baju, si pelaku S ini terungkap.